Dewan Pimpinan Majelis Ulama Indonesia memberikan penegasan dengan munculnya reaksi dan tanggapan berbagai pihak terkait Fatwa MUI nomor 56 tahun 2016 tentang hukum menggunakan atribut keagamaan non-muslim di masyarakat.
Ketua Majelis Ulama Indonesia Kiai Haji Ma'ruf Amin menyatakan dikeluarkannya fatwa MUI nomor 56 tahun 2016 tentang hukum menggunakan atribut keagamaan non-muslim di masyarakat bertujuan menjaga akidah dan keyakinan umat muslim.
Jadi tidak benar kalau fatwa MUI itu membuat gaduh, justru ditunggu dan diminta untuk dibuat.
Dan di dalam beberapa hal.
Fatwa MUI menjadi sumber peraturan.
Ma'ruf Amin juga menyoroti aksi sosialisasi dan sweeping yang dilakukan organisasi masyarakat dengan didampingi anggota kepolisian yang terjadi di Surabaya pada minggu lalu.
Menurut Ma'ruf, sweeping yang dilakukan ormas itu merupakan penyalahgunaan karena memahami fatwa dengan tidak tepat.
Selain itu, Ma'ruf Amin juga menyayangkan sikap Kapolri Tito Karnavian yang memerintahkan Kapolres Bekasi Kota dan Kapolres Kulon Progo.
Untuk menarik surat edaran terkait fatwa MUI.
Baginya, meski fatwa bukan merupakan hukum positif atau hukum yang berlaku saat ini di negara Indonesia.
Kepolisian seharusnya membantu melaksanakan fatwa MUI.
Maka aturan ini khusus mengenai atribut ini saya ingin minta di.
Kita akan berharap untuk diregulasikan, apakah itu peraturan di dalam negeri atau bahkan jadi undang-undang.
Bagi MUI, fatwa ini dibuat dalam kerangka penghormatan terhadap prinsip kebinekaan dan kerukunan umat beragama.
MUI berharap dengan adanya prinsip kebinekaan ini tidak akan ada pemaksaan keyakinan kepada orang lain.
Serta diharapkan terciptanya rasa saling menghormati. Suci Bancin.